terima kasih raden
Terima kasih, Raden. Terima kasih, Raden.
Bangunlah paman semua.
Tempat Uwa Amuk Marugo.
Ini adalah kesempatanku.
Untuk melenyapkanmu dari muka bumi ini.
Kalau bukan karena kau.
Ibunda tidak mungkin.
Harus menjadi pelayan di istana.
Putriku Rara Santang.
Tidak, Ibunda.
Ada apa dengan ibunda?
Kenapa Ibunda masih saja membela mereka?
Sudah jelas-jelas mereka salah, Ibunda.
Tolong maafkan Ibunda Kentering Manik.
Tidak akan, Ibunda.
Tapi hukum harus tetap.
Dinda harus menjadi pelayan.
Selama waktu yang
Oleh Dinda Subanglarang.
Dan pencopotan mahkota.
Akan dilakukan sekarang juga.
Dan juga Amuk Marugo.
Harus menjalani hukuman yang aneh.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Tapi itu tetap saja.
Sebuah kesalahan yang sangat besar.
Dan sangat membahayakan.
Tidak mudah dimaafkan.
Hanya dengan membunuhnya.
Gelis dan Rangga Buana saja.
Paman Amuk Marugo sudah terbukti.
Bahwa dia terlibat.
Kujang kembar, Ayahanda.
Yunda Rara Santang.
Ibundaku juga.
Terancam cacat seumur hidup.
Aku mohon untuk yang terakhir kalinya.
Batalkan hukuman ini.
Aku tidak mempunyai siapa-siapa lagi, Kanda.
Habisi kau.
Lebih baik aku musnahkan kau dari muka bumi ini.
Putraku, kau sudah kembali.
Apa yang kau lakukan?
Mengapa kau jadi seperti ini, Bunda?
Bunda sedang menjalani hukuman sebagai emban, putraku.

Kenapa aku tiba-tiba terfikirkan Selasi?
Ada sesuatu terjadi padanya.
Ya Allah, aku mohon ya Allah.
Selamatkanlah dia dari mara bahaya.
Jauhkanlah dia dari penculik itu ya Allah.
Selamatkanlah dia dari penculik itu.
Bagaimana kondisinya, Pak Rizky?
Seperti yang Syekh Guru lihat sendiri.
Di antara kami ada satu yang terluka.
Tapi tidak mengalami luka dalam, Syekh.
Saya akan berikan tenaga dalam.
Aku akan menang.